Empat atlet taekwondo Indonesia akan tampil dalam kejuaraan dunia taekwondo nomor Kyorugi atau pertarungan yang akan berlangsung di Inggris pertengahan Mei nanti.
Empat taekwondoin ini adalah bagian dari 21 atlet pelatnas Taekwondo Indonesia yang dipersiapkan tampil pada SEA Games 2019 Desember mendatang di Filipina.
Sejak Januari lalu, 21 atlet taekwondo Indonesia menjalani pelatnas SEA Games 2019 di Filipina.
Dari 21 atlet tersebut, 11 di antaranya akan turun di nomor kyorugi atau pertarungan.
Sebelum tampil pada SEA Games 2019, empat taekwondo Indonesia akan menguji kemampuan mereka dengan turun dalam kejuaraan dunia taekwondo nomor kyorugi di Manchester Mei mendatang.
Salah satu taekwondoin Indonesia yang akan tampil di Manchester nanti adalah Mariska Halinda, peraih medali emas pada SEA Games 2015 dan 2017.
Kita juga udah latihan lama, udah panjang juga ya. Sekarang juga lagi persiapan, kita udah latihan target atau latihan timing gitu.
Ya mungkin tinggal latihan, perbanyak latihan mental, banyak-banyak berdoa.
Pada dua SEA Games terakhir, semua medali emas yang diraih tim Indonesia memang berasal dari nomor kyorugi atau pertarungan.
Namun melihat kekuatan tahun ini, tim Taekwondo Indonesia cukup optimistis dapat melampaui perolehan total 4 medali emas pada SEA Games 2015 dan 2017.
Apalagi pada Asian Games 2018, Taekwondo Indonesia Devia Rosmaniar berhasil mempersembahkan medali emas dari nomor pomse atau seni perorangan putri.
Namun yang menjadi catatan, selama dua kali tampil pada SEA Games 2013.
Dan 2017, Devia hanya dapat meraih dua medali perunggu.
Penasaran pasti ada, dan sekarang aku pengen apa ya, mecahin rasa penasaran aku itu, masa aku cuma di perunggu aja gitu kan, di level SEA Games gitu kan. Semoga aja sih bisa.
Peraih medali emas SEA Games di Singapura dan Malaysia, mereka masih aktif latihan dan mereka juga jadi senior yang baik, jadi panutan buat juniornya.
Jadi saya pikir mereka masih punya peluang besar dan juniornya pun sekarang saya rasa bagus-bagus juga, mereka bisa jadi kuda hitam untuk.
Menambah perolehan medali tentunya.
Dari 21 atlet yang saat ini menjalani pelatnas, nantinya hanya 8 atlet nomor kyorugi dan 8 atlet nomor poomsae yang akan dibawa ke SEA Games 2019 di Filipina.
Erlangga Wisnuaji, Urip Handoyo, Jakarta.